Daftar sekarang juga.
Meninggalnya Pok Selby. Maksud lu apa? Lu mau nyumpahin adek gua meninggal? Ah, enggak, Bang. Tapi diumumkan di masjid kan, Bang?
Mpok Selby meninggal.
Makanya sekarang lu pergi ke masjid, lu beritain semua.
Pakai speaker ya.
Jangan lupa tuh biar warga tahu semua.
Ini penting ya.
Gue mau ke sono cari lagi ya.
udah nanti cepetan
Ada apaan?
Kok rame-rame di rumah gue?
Kenapa adek gue?
Kenapa sih, Selby?
Ayah turut berduka cita, Bang Dhani.
Sel, jangan tinggalin abang, Sel.
Selby kagak nyaut.
Mendingan kita dobrak aja yuk, Bang.
Semua gara-gara Mawi nih sama si Dahlan nih.
Kalau sampai terjadi sesuatu sama si Selby.
Ya udah, sekarang bagaimana cara bukanya?
Pintu nih kebukanya keluar nih.
Pintunya mau dibuka, Cel.
Karim.
Keluar ya?
Cing.
Babe.
Lu kenapa, Cak? Tolong angkat.
dengan dari dengan lu
Situ, Li. Astagfirullah.

Jangan pergi.
Selby, Selby bangun, Selby.

Sekarang boleh pulang.
Kasian dia mau istirahat.
Waalaikumsalam. Udah tenang kan lo ya?
Makan sih lo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
gak tau bang
Gak usah terlalu dipikirin.
Ini semua kan.
Bukan kesalahan kamu juga.
Cuman saya kasihan aja sama Pak Haji Mansur.
Bukan urusan kita.
Bukan kita yang mengatur.
Lagian sih si Selby juga adik-adik.
Aja kelakuannya.
Pakai ngambek lah kagak mau makan.
Kagak mau keluar kamar.
Selfie alias.

Lan, kamu dengar kan?
Iya, saya dengar, saya dengar.
Buruan yuk ke Pak Haji yuk.
Buruan deh, yuk, yuk, yuk.
Lu ngapain lu main nyelonong aja masuk rumah orang?
Lu mau bikin kerusuhan lagi di Cimari?
Kami bertiga datang ke sini.
Ingin ikut berbela sungkawa.
Kami ikut berduka cita.
Atas meninggalnya Mpok Selby.
Maksud lu apa? Lu mau nyumpahin adek gua meninggal?
Enggak, Bang. Tapi diumumkan di masjid kan, Bang?
Saya sendiri mendengar dengan jelas, Bang.
Bodoh banget. Eh, gua nggak mau tahu ya lu mau denger dari mana.
Yang jelas adek gue baik-baik aja, kagak meninggal.
Bang Dhani, maksud abang berita dari masjid itu nggak benar, bohong.
Jadi dia masih selamat? Lu tanyain aja langsung sama yang ngumumin.
Alhamdulillah kalau gitu.
Udah, ngapain lagi? Pulang deh, Pak.
Bang, sebentar. Kalau nggak keberatan, kita ini ingin melihat keadaannya Pok Selby.
Sebentar aja, Bang, ya.
Enggak, gue keberatan.
Lu kan udah dapet SMS dari babe gue.
Lu masih kurang jelas. Babe gua kan sendiri udah bilang sama lu.
Dia udah gak mau lagi ketemu sama lo.
Udah gak mau ngeliat lagi muka muka lu pada.
Mari, Bang. Assalamualaikum.
Sel, Babe nih.
Si Babe.
Lu mau ke mana, Sel?
Cantik kan be kalau Shelby kayak gini?
Ini rambut lu pakai kemoceng siapa sih?
Kok kamu ngoceng sih, Be?
Astagfirullahaladzim, lu mau ke mana?
Santai, Be. Yang penting Selby itu bisa menghibur diri.
Kalau Selby terus di rumah nanti Selby gila, Be. Gila.
Sel, kalau lu stres, anggulan lu jikir.
Kalau enggak lu ambil wudhu, lu sholat, itu baru bener.
Apa-apa, Selby punya cara sendiri.
Eh.
Aduh, Masya Allah, kenapa dia jadi kayak gitu ya?
Gue mesti kasih tau Mardani nih.
Ah, Mardani mana?
Ade noh, lagi masuk angin, Be.
Lagi dikerokin dong sama Jali.
Lu panggil.
Ada apaan sih, Be?
Ada apaan, ada apaan?
Gua tuh kepikiran adik lu.
Sekarang lu ikutin dia, ke mana dia pergi, ya?
Begini masa malam-malam suruh nyariin si Selby.
Ini juga dikerokin belum kelar sama si Jali noh.
Udah, kerokan nanti aja.
Hah, nggak nyesel lo?
Ya udah, buruan ya.
Jangan sampai enggak ya.
Jun, gua pulang, Jun. Assalamualaikum.
Bang, ini gimana kerokannya? Udahan belum?
Udah deh, tapi ada tugas bakal lo.
Kok saya sih?
Katanya lu demen sama dia.
Oh iya, biar saya jadi ada ipar ya, gitu ya.